Kamu gak kerja?
Mau bunuh diri.
Nanti Mak bisa mati. Emak memang mau bunuh diri.
Orang yang pakai baju merah mau apa?
Mungkin mau bunuh diri juga.
Ngapain mau bunuh diri juga?
Mungkin cuma ikut-ikutan aja.
Mau bunuh diri?
Ngapain bunuh diri?
Kalau mati mah nggak usah mau.
Nanti juga mati sendiri.
Jangan sampai bunuh diri.
Dekat.
Itu siapa?
Mak. Ah.
Hati-hati. Balik.
Lagi aja sana.
Cece juga ikut. Dipanggil anaknya tuh.
Saya nggak mau. Mau dong.
Mau apa pegang saya? Biar Cece nggak bunuh diri.
Saya nggak mau dipegang.
Kalau nggak mau dipegang, jangan bunuh diri.
saya gak mau
Sama, saya capek juga.
Lagi puasa, baru sampai dari Jakarta.
Jangan ngejar saya.
Tapi bunuh dirinya harus nggak jadi.
dana buat sama sekali